Kenapa? Kamu mau ngapain?
Kaki kamu masih sakit banget loh itu loh.
Kamu nggak boleh banyak jalan. Kamu.
saya mau mantar kamu ke lobby
Nggak usah repot-repot.
Kaki kamu kan masih sakit juga.
Lagipula aku harus balik ke kamar.
Aku dulu, aku ambil blazer sama ganti sepatu sama tas.
ayo dimakan ya
Kenapa nggak makan sendiri kalau kayak gitu?
Dulu tuh kamu tuh.
Paling seneng kalau kamu nyuapin aku.
Jangankan aku, Mas.
Pas masih kecil aja kamu juga sering nyuapin dia.
Makanya aku sekarang gak mau kehilangan momen.
Apalagi sekarang ada kamu.
Ya.
Dan.
aku mau ngejadang
aku mau ngejadang
Aku manja.
maling jadang buat kamu keganggu
Aku hanya mencoba untuk.
Mengembalikan setiap momen yang ada.
Mungkin aja dengan ngelakuin kayak gini.
Ya Allah, ini kaki kamu pasti masih sakit banget ya, Di.
Kayaknya lukanya dalam banget gitu.
Kamu jangan sering-sering banyak jalan lah, di.
Pecahan botol yang kena kaki saya itu.
Bikin luka yang agak dalam.
Ya sih kalau menurut aku.
Walaupun di rumah cuman.
Ya jangan banyak digerakin dulu kakinya.
Biar dia tuh cepet sembuhnya.
Iya, kamu gak apa-apa kan ya untuk sementara kayak istirahat di rumah.
Nggak harus langsung pergi ke kantor.
Karena kan kalau pergi kantor pakai seragamnya pun.
Kamu bisa handle kerjaan dari rumah kan?
Itu dia, Bel.
Saya itu masih harus tetap ke kantor.
Karena ada beberapa kerjaan yang.
Dan saya juga harus koordinasi teruskan sama Riza.
Untuk keamanan di Pondok Pelita.
Pondok Pelita ya.
Nanti juga habis dari sini.
Aku ke kantor dan kayaknya.
Aku mau nginep lagi deh di sana.
Kamu masih harus bantuin jagain.
Askara sama Rena ya di sana.
Ya, kok kayaknya pasrah gitu sih, Di?
Larang aku dong nginep di Pondok Pelita.
Kalau memang kamu peduli sama.
Aku. Randy.
Kalau mau cegah Mbak Bella nginep di Pondok Pelita.
Mbok ya jujur aja.
Kok malah diem aja sih?
Padahal Mbak Bella itu udah saya kasih kode-kode.
Supaya kamu itu menahan dia.
Mbak Bella mau nginep lagi di Pondok Pelita?
Bukannya Bu Andin itu udah balik, Mbak?
Apa masih perlu untuk jagain anak-anaknya Bu Andin lagi?
Iya tante, sebenarnya sih iya sih, Kiki juga udah balik.
Nggak apa-apa sih, Tante, mungkin karena di sana.
Suasananya rame aja jadi aku suka.
Apa nyuruh saya buat nahan Bella?
Biar nggak ke Pondok Pelita gitu.
Tapi kan Bella sendiri yang pengen ke sana.
Iya udah Tante, udah jam segini.
Aku pamit ya, aku mau pergi kerja soalnya.
Ya, semangat ya kerjanya.
Kasih di speed recovery ya.
Jangan lupa dimakan buahnya.
Tapi ya begitulah Randy. Padahal.
Susah memang memulai hubungan dengan orang yang ikatan hatinya belum selesai.
Di, kenapa? Kamu mau ngapain?
Kaki kamu masih sakit banget loh itu loh. Kamu nggak boleh banyak jalan. Kamu.
Enggak, saya mau antar kamu ke lobby.
Nggak usah repot-repot di kaki kamu kan masih sakit juga.
Lagi pula aku harus balik ke kamar aku dulu, aku ambil blazer sama ganti sepatu sama tas.
Iya, gak apa-apa. Yuk.
Di rumah sakit nanti pokoknya aku akan bilang ke Elsa.
kau mau ngapain
Aku tuh gak bawa dompet. Jadi biar dia aja yang bayarin tagihannya dulu.
Aku bener-bener gak ada uang soalnya. Aku mau bilang ke kakak, tapi takut jadi pertanyaan besar.
Jangan sekarang deh, aku belum siap. Udah ngotot ke Indonesia, malah karir makin hancur.
Masih kuat kan? Ini sebentar lagi kayaknya sampai kok.
Masih kok, tenang aja.
Pak Bobi nelpon lagi. Ini jangan-jangan dia nyariin gue lagi.
Elsa, sekarang kamu di mana? Kamu nggak ke kantor?
Iya, ini saya udah on the way kok, Pak. Sebentar lagi sampai kok.
Dan saya tunggu ya, Bu Elsa. Ini akan menjadi meeting yang lebih detail.
Dan saya tidak mau salah satu anggota tim saya tidak komitmen dalam pekerjaannya.
Kalau saya lihat, kamu ini tidak komitmen dalam pekerjaan.
Apalagi proyek ini.
Saya tidak bisa menerima kamu lagi.